Karpet ke musola. Daripada tidak pakai karpet.
Siti, hutang mah soal kecil, asal Siti mau. Kang, saya betul-betul belum ada uang.
Jadi saya belum bisa bayar hutang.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
Anissa, hayu atuh Akang antar biar lebih cepat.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
Nanti pulang sekalian akan jemput. Ayo.
Terima kasih, Kang. Nggak usah repot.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
Kang Akbar, mau ke mana, Kang?
Eh, mau ke musola?
Maksudnya mau ke pasar.
Kalau begitu bareng dengan Anissa ya, Kang.
Saya juga ke pasarnya cuma mau ngambil kunci musola yang ketinggalan di warung ibu.
Gak apa-apa, bareng saja dengan Anissa ya.
Kang Udin, maaf saya mau bareng Kang Akbar saja.
Sampai di musola, sampai di pasar.
Saya mau naik angkot.
Terima kasih, Kang.
Waalaikumsalam.
Kamu jangan coba-coba deketin Anissa ya.
Udah bos, ajar aja dia.
Saya tidak mengerti maksud Kang Udin.
Udah bos, sikat aja bos.
Jangan banyak cincong kamu.
Kamu jangan macam-macam ya.
Kali ini aku masih sabar.
Komiknya Kang Zainuddin rusak nih.
nah coba lihat
Ah, ini mah udah lama nih.
Kadang-kadang suaranya kagak enak gitu.
Udah harus diganti ini mic.
Memangnya mau ke mana?
Mau ke kota sebentar.
Mau apa ke kota?
Mau tahu aja.
Oh, ya enggak.
Kamu orang punya lukisan belum ada yang laku.
Tapi jangan khawatir.
Orang datang kemari.
Mau ambil kamu orang punya lukisan.
Janji hari ini mau datang kemari.
Saya tunggu di sini saja ya, Koh.
Akang menunggu jawaban kamu sekarang.
Mau nggak Siti jadi istri Akang?
Saya teh belum bisa.
Panas di kamu.
Dasar janda genit.
Jangan deketin kalau gitu. Ih.
Saya mah jadi risih ngeliatnya.
Ih, apa dia nggak inget sama anaknya udah bangkot? Dasar perempuan gatel. Ih. Hayak, bah. Kamu orang.
Mau ke mana, ha? Maaf.
Orangnya datang gimana?
Saya besok datang lagi. Ah, ya sudahlah. Tapi jangan lupa kamu orang.
Besok mesti datang. Ah.
Ada angpau buat kamu.
Bener nih, kakak nggak mau coklatnya.
Enak ya?
Enak ya, Dad ya.
Abah baru ini makan coklat enak.
Beli dari mana, Dad?
Tadi dikasih sama Kang Zainuddin.
Dikasih dua loh.
Dan satu buat Haddad.
Yang satu lagi buat Kak Anissa.
Yang satu sudah habis.
Yang satu lagi kita makan, Bah.
Ini mestinya tuh buat Anissa tuh.
Kamu jangan gitu, Dad.
Amanah itu harus disampaikan.
Kamu teh.
Habisnya sebel sama yang ngasih.
Jangan gitu, Dad.
Itu hianat.
Tapi coklatnya enak gak sih, Bah?
Abah, ini tuh kayaknya tadi salah nyalain amplifiernya.
Tambah melilit. Kenapa?
Cepet ke kamar mandi aja, Bah. Ayo.
Cepet ke belakang aja.
Gara-gara coklat hianat.
Udah cepet belakang lagi, Mas. Cepat apa?
Buang air dulu ya.
Eh, jangan bau deh.
Kamu bisa beli karpet itu, ha?
Mana kamu mau?
Aja kamu nggak bisa. Kamu bisa ngerawat nggak sih?
Din, gimana kalau kita kerjain aja dia, Din? Maksud kamu?
Memang benar-benar keterlaluan itu anak Pak Haji. Sebenarnya becus gak sih si Akbar itu ngurus
Musola, Pak Haji. Baru kemarin saya belikan karpet. Masa sekarang sudah rusak?
Emang kenapa karpetnya? Karpet basah semua, Pak Haji. Kotor. Tadi saya lihat.
Dia lagi jemur di depan musola. Loh, kok bisa basah ya? Kata dia sih, semalam kena hujan.